Rombongan pelari berbendera ini punya peran penting.
Di ajang lari yang kian marak digelar di berbagai daerah.
Pasca dicabutnya status pandemi COVID-19.
Rombongan pelari ini disebut pacer.
Sederhananya, pacer bertugas membantu para pelari finish.
Sesuai dengan target waktu yang diinginkan.
Apakah para pacer harus berlatar belakang atlet lari?
Atlet kalau dia mau bisa.
Kemudian juga orang biasa juga bisa.
Asalkan dia memang pelari.
Dan dipastikan berlatih.
Kemudian dipastikan juga timing dia pada saat race nanti.
Misal 2 jam 30 half marathon.
Dia harus punya catatan waktu yang lebih bagus dari 2.30.
Misalnya 2010 atau 2.15 atau 2 jam.
Supaya pacingnya itu bukan pas-pasan di 2 jam 30.
Artinya tak sembarang pelari bisa jadi pacer.
Pihak penyelenggara biasanya memilih pelari.
Yang telah memiliki pengalaman sebagai pacer.
Seperti Iqbal, pacer maraton di sub waktu 5 jam.
Yang telah beberapa kali memandu para pelari.
Di sejumlah ajang lari dalam negeri.
Saya udah 5 kali jadi pacer.
Terus untuk yang lainnya sebelumnya ada beberapa kali.
Tapi mungkin saya nggak usah sebutin ya brandnya ya.
Jadi saya udah dari jadi pacer sendiri.
Mungkin ada ya 8-9 kali lah.
Jadi dari Komite Maybank sendiri.
Memberikan kita seperti supporting untuk lari.
Itu ntar berupa ada sepatu, baju.
Terus abis itu kita free untuk hotel sendiri.
Free untuk pesawat gitu.
Jadi memang kita disupport untuk Pacer Maybank Marathon ini.
Full sama tim dari Komite Maybank.
Selain menjadi acuan laju para pelari,
Pacer juga harus memiliki pengetahuan pertolongan pertama.
Pihak penyelenggara biasanya melakukan pelatihan.
Sejak beberapa bulan sebelum race berlangsung.
Di mana pacer itu kita sediakan untuk membantu persiapan.
Dari para pelari ya, sehingga ketika race day-nya nanti.
Mereka udah lebih siap secara mental dan juga secara fisik ya.
Untuk bisa lari, apalagi yang untuk kategori half atau full marathon itu.
Perlu persiapan yang.
Cukup serius ya untuk bisa mempersiapkan diri dan juga mental.
Untuk bisa ikuti race-nya.
Dan di sini peran Pacer di sini sangat membantu.
Untuk bisa membantu meningkatkan kinerja pelari.
Kriteria lain yang kita pakai adalah.
Pacer-pacer ini juga harus terlatih di dalam tindakan-tindakan safety yang
Yang sewaktu-waktu bisa diperlukan di dalam.
Emergency, kecelakaan atau apa, paling tidak mereka sudah bisa memberikan.
Bantuan pertama ya, pertolongan pertama pada pelari.
Jadi pelatihan-pelatihan seperti CPR ya itu sudah kita berikan.
Di ajang Maybank Marathon Minggu pagi, ada 45 pacer bertugas.
Yang terbagi dalam beberapa kelompok untuk kelas maraton, half maraton,
Dan 10 km.